itu bagian dari
meskipun tidak semuanya

Impor beras yang dari Kamboja kemarin itu 250 ribu ton, apakah jadi disepakati? Dalam perjalanan. Itu bagian dari 400 ribu. Iya. Meskipun tidak semuanya. Realisasi mulai.
Ini kan sudah semua.
Sebetulnya ini kan sudah realisasi.
Jadi barangnya ini dalam perjalanan.
Kabluk menyampaikan.
Paling lambat November.
Dalam perjalanan kan.
Ya, ini untuk.
Untuk memastikan bahwa kita.
Untuk menjaga agar
Tidak terjadi kenaikan.
Meskipun juga saya lihat.
Angkanya juga tidak banyak.